Kenapa gak ketemu saya?
Teman-teman gak mau saya balik lagi ke sana.
Kamu sendiri sebetulnya mau?
Ya, saya gak punya kerjaan.
Yaudah, kamu ke sini aja.
Kamu kerja lagi di sini.
Kenapa bukan Sun yang telepon?
Seorang pimpinan punya hak buat telepon langsung.
Atau mau nyuruh orang lain?
Iya, sekarang di sini yang jadi pimpinan.
Saya, Tony, bos kecil.
Kalau nggak mungkin kan.
Gak apa-apa, gak usah.
Bos sendiri yang bilang.
Kalau nggak diajak, nggak apa-apa.
Bikin bingung aja.
Kalau dia diajak, memungkinkan nggak?
Sebetulnya kita udah cukup.
Berarti nggak memungkinkan.
Kemarin juga waktu ngajak yang lain.
Saya cuma bagian telepon.
Gimana temen-temen aja.
Kalau saya sih terserah aja.
Saya juga terserah.
saya juga terserah
Kalau saya mah netral.
Kalau terserah semua atau netral.
Berarti nggak ada keputusan.
Kalau di sini ada pimpinan.
Ketua atau bos.
Keputusan bisa dia yang ambil.
Anak buah atau anggota.
Kita harus milih dulu.
Siapa yang jadi pimpinan?
Supaya ada yang bisa ngambil keputusan.
Bukan cuma buat nyelesain masalah sekarang.
Tapi juga kalau nanti ada masalah-masalah yang lain lagi.
Kamu siap jadi pimpinan?
gak ada yang siap
Gak ada yang siap.
Kang, di parkiran yang mau kita ambil alih.
Sekarang justru ada beberapa orang tukang parkir baru.
Yang bawa orang yang sebelumnya saya ajak.
Dia ngakunya udah diangkat Agus sama Yayat buat gantiin saya yang udah dipecat.
Kamu sendiri udah dapat orang baru belum?
Kamu lambat kerjanya.
Susah, Kang, nawarin orang kerja.
Tapi kerjaannya cuma jadi tukang parkir.
Tadi saya ke parkiran.
Ada beberapa anak muda yang parkir.
Dia nyebut namanya sendiri waktu nelpon deket saya.
Dia kayaknya pemimpin dari yang lain.
Dia nelpon temennya, nawarin kerjaan ke temennya buat jadi tukang parkir.
Terus ada yang datang.
Kayaknya sengaja cari dia.
Dideketin sama Roy.
Jarak saya terlalu jauh dari mereka.
Cuma kelihatan tegang aja.
Saya sebetulnya nggak setuju kalau Tony jadi pemimpin kita.
Saya takut dia seperti dulu.
Kenapa kamu tadi diem aja gak ngomong?
Kalau nggak setuju.
Terus kenapa kamu juga diem aja?
saya tadi jauh
Tadi juga diem aja karena nggak enak ngomong.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Kenapa gak ketemu saya?
Teman-teman gak mau saya balik lagi ke sana.
Kamu sendiri sebetulnya mau?
Ya, saya gak punya kerjaan.
Ya udah, kamu ke sini aja.
Kamu kerja lagi di sini.
Kenapa bukan Sun yang telepon?
Seorang pimpinan punya hak buat telepon langsung.
Atau mau nyuruh orang lain?
Ya, sekarang di sini yang jadi pimpinan saya.
Beberapa hari ini urusan terminal belum ada kemajuan.
Beberapa hari ini ada masalah di internal saya.
Mohon perpanjangan waktu.
Kalau lagi kerja jangan teleponan terus.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kok kelihatannya kesel?
Yang tukang parkir itu?
Tapi udah gak jadi tukang parkir lagi.
Sekarang kerja di terminal.
Katanya di bagian farmasi.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Aku sih gak masalahin kerjaan dia apa.
Atau penampilannya seperti apa.
Aku gak suka, cuma karena bosan aja dia nelfon terus.
Minimal sehari 3 kali.
Dia itu lagi berjuang buat dapetin kamu.
Biar aku jadi pacarnya.
Aku belum pengen punya pacar lagi.
Masih belum lupain mantan?
Begitu sulit lupakan Rehan.
Karena Rehan baik.
Kalau kamu gak bisa move on, tenang.
Kamu gak sendirian.
Kok jadi aku yang dibahas?
Siapa yang bahas Teteh?
Barusan kamu ngelirik ke aku sambil senyum.
Thank you.
Kita lagi ada.
Masalah serius.
Salah apa, Bos?
Kerjaan belum selesai, tapi pasukan nggak ada.
Budi, Chandra sama Ebot 3 hari yang lalu dibantai anak buah Darman.
Kemarin giliran Apit.
Cari orang lain buat gantiin mereka.
Karena saya tahu kamu sendiri nggak bisa diandalkan.
Disuruh ngasih pelajaran ke tukang parkir, malah kamu yang dikasih pelajaran.
Sekarang kamu pergi, laksanakan tugas kamu.
Ngapain dia balik lagi?
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Boy.
Boy kerja lagi di sini.
Saya juga bisa ngontrol jalur angkot.
Nggak usah dikembaliin.
Mau ketemu siapa?
Mau lamar kerja?
Saya nggak tahu namanya.
Kemarin Ujang ngasih tahu.
Nanyain alamat Kang Mus.
Udah ketemu Kang Mus?
Kapan datang dari Pekanbaru?
Sampai Jakarta kemarin.
Terus ke Bandung.
Sampai Bandung langsung ke rumah Kang Mus.
Udah ketemu siapa aja?
Baru ketemu Kang Mus saja.
Kita ngobrol di dalam.
Jangan dikasih gula.
Jangan dikasih gula.
Ada apa ke Bandung?
Liburan atau ada urusan?
Kangen sama Bandung.
Bakalan lama di sini?
Rencana paling cuma seminggu.
Tapi nggak tahu gimana nanti aja.
Kerjaan kamu gimana?
Sekarang saya kerja di tempat fitness.
Kalau mau libur agak panjang, bisa.
Yang penting ada koordinasi.
Yang masih suka ketemu siapa aja?
Ujang sama Kang Murad.
Ujang bukannya kerja di sini juga?
Mau bantu usaha istrinya.
Ngambil dari Tasik.
Saya ditugasin Kang Mus gantiin Ujang.
Berarti sekarang udah bos.
Bosnya bukan saya.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledeng, ledeng, ledeng. Kelapa. Ledeng, ledeng, ledeng. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledeng. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kita lagi diawasin bos.
tasik semarang semarang cerebon
tasik tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
kita lagi diawasin bos
temukan sama in twelve